Tahukah Anda ragam tomat? Nggak tahu.
Beli tomat biasa yang model yang begini. Biasa ini saya.
Bisa pakai buat nyambel, saya bisa pakai buat bikin semur. Yang saya tahu sih ada yang dipakai.
Buat sayur yang kayak gini nih Mbak. Sama kalau ini biasanya mau dicampur sama gula pasir kali ya.
Kalau buat orang diet tuh. Ada tomat buah, tomat cherry, terus tomat yang hijau. Terus.
Tomat sayur aja sih, tomat yang apa namanya, tomat hijau juga pernah pakai buat.
Sambal, terus tomat merah buat nyambel, nyambel juga. Ada beragam jenis tomat. Namun kali ini
Kita akan membahas soal tomat yang sering dikonsumsi, yaitu tomat plum, tomat cherry, dan
Tomat hijau. Tomat plum adalah jenis yang paling banyak dikonsumsi sehari-hari. Bentuknya sedikit.
Panjang dan berwarna oranye atau merah. Adapun tomat cherry sesuai dengan namanya berukuran
Kecil dan berbentuk bulat. Selanjutnya tomat hijau. Bukan karena belum matang, melainkan.
Warnanya yang memang hijau. Tomat hijau berbentuk bulat dan jika diperhatikan terdapat serat di
Kulitnya. Tomat plum dan tomat cherry biasa dikonsumsi mentah ataupun matang.
Tomat plum biasa diolah menjadi sambal atau topping makanan berkuah seperti soto dan tumisan.
Sementara itu, tomat cherry paling sering dibuat salad, disandingkan dengan selada dan protein baik.
Ayam maupun ikan. Adapun tomat hijau lebih sering dimasak seperti tumis cumi cabai hijau yang satu.
Ini. Tomat hijau pun tidak terasa asam seperti tomat plum dan tomat cherry.
Gizi ketiga jenis tomat ini pada dasarnya tidak berbeda jauh, yaitu mengandung
Serat, vitamin A, vitamin C, dan likopen. Pengolahan yang terbaik adalah dengan cara direbus. Kalau serat.
Tentu kita tahu manfaatnya dalam membentuk feses ya, untuk kesehatan usus besar ya. Kemudian vitamin A untuk
Kesehatan mata, vitamin C untuk sebagai antioksidan juga bagus buat orang yang sakit flu misalnya ya.
Kemudian untuk likopen sendiri itu antioksidannya lebih bagus diserap tubuh bila dia dalam keadaan
Matang. Jadi memang kita tahu tomat kan bisa dimakan mentah, bisa dimakan rebus ya, bisa juga dia dibikin.
Jus ya, tapi untuk likopennya dia sebaiknya direbus.
David mengatakan perbedaan warna pada tomat dipengaruhi oleh enzim. Mengkonsumsi tomat mentah juga.
Tidak menjadi masalah. Yang terpenting mencuci tomat dengan bersih. Sandra Insanasari, Robi Bahtiar, Jakarta.